Kapal motor Sinar Bangun tenggelam di perairan Danau Toba, Parapat, Senin pukul 17.30 waktu Indonesia Barat.
Kapal berpenumpang 80 orang tersebut berangkat dari Pelabuhan Simanindo, Kabupaten Samosir.
Menuju Tiga Ras Parapat, Kabupaten Simalungun.
Menurut Kepala Pelaksana BPBD Samosir Mahler Tamba,
Sekitar pukul 18 waktu Indonesia Barat, feri yang melintas menuju Pelabuhan Tigaras.
Berhasil menyelamatkan tiga penumpang.
Korban yang selamat langsung dibawa ke rumah sakit Sipintuangin.
Sementara satu orang diketahui meninggal dunia.
Posisi tenggelamnya kapal diperkirakan sejauh 1 mil dari Pelabuhan Tigaras Parapat.
Tim gabungan Basarnas, Marinir, dan Kepolisian masih melakukan pencarian korban lain.
Diduga kapal tenggelam akibat cuaca buruk.